Presiden Joko Widodo dalam pidatonya di sidang tahunan MPR DPR DPD 2020 mengingatkan agar tidak ada pihak-pihak yang merasa paling agamis dan Pancasilais di Indonesia.
Pernyataan ini pun menimbulkan multitafsir, yakni mempertanyakan apa latar belakang Presiden Jokowi mengeluarkan pernyataan itu, bahkan siapa yang menjadi sasaran tembak pernyataan dalam pidato tersebut.
Banyak pihak beranggapan jika pernyataan itu masih menjadi residu kontestasi Pilpres 2019 silam, di mana ada pihak yang belum bisa berdamai dengan Presiden Jokowi.
Namun sebagian pihak lain menduga jika pernyataan itu ditujukan kepada kelompok nasionalis yang justru belum menerapkan nilai-nilai Pancasila.
Apa yang terjadi dan bagaimana memahami sentilan ini sehingga tidak merusak persatuan dan kebinekaan yang menjadi nilai dari dasar negara, yakni Pancasila.
Inilah topik diskusi kita malam ini bersama sejumlah narasumber dari luar studio.
Lewat sambungan Zoom yang pertama ada Pangi Syarwi Chaniago. Selamat malam, Bang Pangi.
Selamat malam, Mas Ferdi.
Ya, terima kasih Bang Pangi sudah bergabung dengan kita malam ini. Cukup clear ya audionya ya.
Oke, yang kedua ada Asep Saripudin, Jubir MPUII atau Majelis Pemusyawaratan Umat Islam Indonesia. Selamat malam, Pak Asep.
Ya, malam Bang Ferdi.
Ya, terima kasih Pak Asep sudah bergabung dengan kita malam ini.
Dan kita juga kehadiran Arya Bima, politikus PDIP. Selamat malam, Bang Arya.
Ya, terima kasih Bang Arya, sudah cukup clear ya. Ya.
Oke, Bang Arya sudah clear ya mendengar suara dari kita semua ya?
Kita coba terus perbaiki audionya dari.
Semua narasumber yang ikut bergabung dalam diskusi kita malam ini dari luar studio lewat sambungan Zoom.
Saya ingin ke Bang Arya dulu.
Bang Arya, agak tegas ya Presiden menyampaikan pidatonya soal jangan merasa ada yang paling agamis dan jangan merasa ada yang paling Pancasilais.
Saya ingin mempertanyakan, kita semua mungkin ingin mempertanyakan.
Apa sih bang latar belakang atau konteks presiden bisa menyampaikan hal seperti itu bang?
Bukan peringatan dan forum beliau atasnya.
Sepertinya masih ada gangguan komunikasi antara saya dengan Bang Arya. Kita coba perbaiki.
Saya ke, kalau gitu saya ke Pak Asep lah.
Pak Asep, saya ingin mendapatkan perspektif dari Anda.
Ada statement yang mengatakan jangan merasa paling agamis, jangan merasa paling Pancasilais sendiri.
Memahami pernyataan ini bagaimana?
Wajar tidak ya kalau ada kelompok atau pihak pihak tertentu yang merasa tersindir dengan pernyataan seperti ini, Pak Asep?
Saya terus terang ya, Mas Ferdi sangat kaget dengan pernyataan Pak Jokowi.
Disampaikan dalam pidato kenegaraan di
Yang mana pernyataan beliau itu sungguh sangat mengagetkan bagi saya.
Yang mana bagian kagetnya kenapa Bang? Kenapa Pak?
Mengatakan dengan kalimat beliau dengan tegas, jangan sampai ada pihak-pihak yang merasa paling Pancasilais, merasa paling agamis.
Dalam kehidupan di masyarakat, ini terutama kaum muda nih.
kalau kaum muda
Kaum muda itu lagi kumpul-kumpul beberapa orang.
Kemudian di antara yang kumpul-kumpul itu ada orang yang cenderung melakukan perbuatan yang melanggar norma atau melakukan perbuatan maksiat.
Temannya diingatkan, kamu jangan begitu.
Itu kan perbuatan melanggar norma.
Itu kan perbuatan melanggar syariat.
Orang yang ditegur dia bilang, udahlah jangan so ribut.
Antum, kamu jangan soalim.
Presiden Jokowi menyatakan jangan sok Pancasilais, jangan sok agamis.
Apakah ilustrasinya seperti orang yang ditegur tadi ketika dia ditegur sedang melakukan maksiat?
Kemudian dia ditegur dengan mengatakan jangan sok alim.
Jangan-jangan Pak Jokowi sekarang itu dia melakukan perbuatan yang bertentangan dengan agama, dengan Pancasilais.
Sehingga ketika ditegur oleh masyarakat, kemudian dia melakukan perlawanan dengan mengatakan jangan sok Pancasilais lah, jangan sok agama.
Nah, itu yang saya khawatirkan.
Oleh karena itu.
Pernyataan itu tentu menimbulkan reaksi wajar dari masyarakat.
Karena kita tentu prihatin apabila seorang presiden sampai mengatakan kalimat seperti itu.
Oke, artinya menurut Anda bahwa pernyataan itu sendiri ditujukan untuk pemerintah sendiri atau untuk presiden sendiri, begitu maksudnya?
Nah, inilah yang kemudian perlu clear dari Pak Jokowi itu sendiri.
Namun saya sebagai warga negara ingin menyampaikan kepada Pak Jokowi melalui forum ini, barangkali nanti Bang Bin.
Sebagai sama-sama petugas partai PDIP bisa menyampaikan kepada Pak Jokowi.
Kalau menyampaikan statement dalam pidato kenegaraan kaitan dengan agama dan Pancasila, redaksinya bukan begitu.
Ingatkan kepada saudara sebangsa setanah air.
Kita ini negara beragama.
Dalam Undang-Undang Dasar Batang Tubuh pasal 29 ayat 1 dengan tegas menyatakan negara Indonesia berdasarkan atas ketuhanan yang Maha Esa.
Oleh karena itu.
Setiap perbuatan harus sesuai dengan prinsip-prinsip Tuhan.
Nah, itu benar.
Atau kaitan dengan Pancasila menyampaikan.
Saudara-saudara setanah air, sebangsa.
Kita ini telah menetapkan para pendiri bangsa ini pada tanggal 18 Agustus bahwa dasar negara kita itu adalah Pancasila.
Dan Pancasila yang termaktub itu adalah Pancasila yang termaktub dalam pembukaan Undang-Undang Dasar 45.
Janganlah menafsirkan Pancasila demi kepentingan pribadi atau berdasarkan kelompok atau kepentingan partainya.
Nah, kalau itu benar.
Kalau kalimat menyampaikan janganlah sok Pancasilais, sok agamis.
Nah, ini menimbulkan multitafsir dan itu justru menunjukkan bahwa ada gejala apakah itu tafsirnya Pak Jokowi itu merasakan bahwa sekarang pemerintahannya itu sudah keluar dari prinsip-prinsip agama dan prinsip-prinsip Pancasila.
Atau itu dalam konteks dia menuduh orang lain, sebetulnya dia sendiri yang justru bertentangan dengan Pancasila itu sendiri.
Oke, jadi tidak ada sasaran tembak.
Ini justru berbalik ke pemerintah sendiri, begitu maksud Anda?
Dia bisa sasaran tembak atau jangan-jangan jangan ngerti masalah.
Makanya seharusnya kan itu disampaikan oleh Pak Jokowi kalau misalkan beliau yang menetralisir.
Apa maksud dari itu?
Nah kan kalau kita hanya bisa menyampaikan satu.
Maksudnya ke siapa?
Apakah nunjuk hidung sendiri atau ke orang lain.
Tapi kan itu sekarang tidak ada yang bisa menjawab.
Namun saya dalam perspektif sebagai warga negara, terlepas apakah Pak Jokowi itu menyampaikan kepada dirinya atau kepada pihak lain yang selama ini menjadi oposisi.
Pernyataan itu sangat tidak tepat.
Pernyataan itu tidak berkualitas apalagi disampaikan dalam pidato kenegaraan.
Sudah clear ya mendengar audio kita ya?
Saya ingin mendapatkan perspektif dari Bang Arya.
Kalau tadi Pak Asep bilang tidak tepat begitu, tapi kemudian tentu kita ingin menanyakan konteksnya apa sih Bang sebenarnya sehingga bisa dinilai oleh Pak Asep tidak tepat begitu menyampaikan itu.
Bang Arya senyum senyum nih.
Iya, ngomong gitu aja kok ya disalah.
Jadi gini loh, intinya itu kan ya, jangan ada yang masih yang paling merasa benar sendiri dan yang lain dipersalahkan.
Kan gitu kan jelas ya. Jangan ada yang merasa paling agamis.
Berarti kata paling ini cukup berpengaruh ya?
Dan jangan ada yang paling merasa Pancasilais.
Banyak yang Pancasilais.
Jangan paling merasa agamis, karena banyak yang agamis gitu.
Jadi intinya lebih pada titik beratnya itu pada frase jangan paling.
Jangan paling ya.
Bukan substansi agama dan Pancasilanya, Pak Asep.
Ya, jangan paling. Jadi bukan substansi agama atau Pancasilanya.
Frase paling agamis dan paling Pancasilais ini saat ini berdampak potensi menimbulkan sikap-sikap yang tidak atau intoleran atau kontraproduktif.
Jadi hal yang disampaikan itu kan bicara demokrasi. Ya.
Di demokrasi itu kalau orang Jawa itu enaknya piye yo?
Bagusnya bagaimana ya hidup ini kita tata.
Bukan menang-menangan.
Tapi bagaimana membangun demokrasi dengan bermusyawarah.
Artinya yang paling-paling tadi ya boleh punya prinsip, tapi harus ikhlas duduk bersama untuk bermusyawarah.
Musyawarah di sini adalah bagaimana menerima pikiran yang berbeda dan berdialog untuk mencarikan titik temu.
Jadi paling ini dalam artian bahwa.
Itu tidak absolut.
Dalam berpancasila ini semuanya tidak boleh absolut.
Ada kebenaran-kebenaran yang seagama pun juga ada yang mempunyai keyakinan yang sama, tapi cara beribadahnya dengan mungkin ekspresi yang berbeda-beda.
Jadi hanya sebagai sesuatu yang jangan berprinsip itu adalah pikiran-pikiran yang absolut.
Kita hidup dalam hidup, bisa hidup secara bersama-sama.
Nah, kemudian ditanya, tuh itu siapa yang menjadi fokus tujuan dari pidato itu?
Saya kira bukan orang, tapi lebih pada cara berpikir ya.
Jadi yang ditujukan presiden itu adalah cara berpikir atau pikiran-pikiran yang kadang sensasional yang menimbulkan tindak intoleran.
Atau yang agamis memaki-maki yang nasionalis Pancasila sekuler.
Marxis, komunis itu.
Ini prinsip kemanusiaan, prinsip kebebasan, prinsip permusyawaratan perwakilan di era sekarang ini lebih diberi ruang.
Yang saya kira tidak ditujukan pada orang.
Tapi lebih ditujukan pada cara berpikir.
Jadi Bang Arya, Anda mau mengatakan bahwa tidak ada.
bukan pada kelompok
bukan pada kelompok
Artinya Anda mengatakan bahwa tidak ada perlu yang baper gitu.
Nggak ada yang perlu merasa tersindir begitu.
Ini cuma cara berpikir kok.
Dan itu ada.
Dalam pengertian, misalnya begini ya.
Saya kemarin ke Indonesia bagian timur.
Wah, kalau di Jawa dibikin perda-perda syariah, kita bikin perda Injil di Papua.
Mari kita jadikan Papua sebagai provinsi Injili.
Agus ini apa sih ini kan?
Aksi reaktif ya kan.
Jadi saya melihat bahwa bisa-bisa nanti yang tidak Injili tidak ada kebenaran.
Itu juga terjadi di kalangan kelompok kelompok minoritas yang agamis.
Artinya memahami konteksnya ini yang perlu betul-betul secara ini ya Bang ya.
Secara narasi ini harus dipahami secara kontekstual begitu ya.
Jangan kemudian dipahami bahwa ini adalah.
Ada pihak pihak tertentu yang ingin dijadikan sasaran tembak begitu ya?
Bagaimana cara berpikir kita dalam sistem demokrasi yang mau kita bangun itu.
Kita harus mengedepankan bagaimana demokrasi itu tidak ingin saling menang-menangan.
Tapi bagaimana mentradisikan untuk kita itu duduk bareng dengan menerima berbagai pikiran yang berbeda.
Untuk berdialog, untuk menemukan titik enaknya bagaimana.
Itu perspektif dari Bang Arya.
Bang Pangi dari tadi udah fokus banget mendengarkan Pak Asep dan Bang Arya bicara.
Tapi nanti Bang saya kasih jatahnya setelah jeda, kita break dulu.
Usai jeda, CNN Indonesia Prime News akan kembali sesaat lagi.
Oke, kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Tadi Pak Asep sudah mengatakan bahwa.
Kemudian seharusnya pernyataan tersebut tidak perlu disampaikan oleh presiden.
Dan tadi Bang Arya juga mengatakan bahwa ini bagaimana cara berpikir saja.
Tapi kalau Bang Pangi punya perspektif apa?
Sasaran tembaknya ke mana sebenarnya?
Kata-kata ini yang sebetulnya dibutuhkan untuk kondisi bangsa hari ini.
Jadi ada kata-kata, ada perkataan, ada pikiran.
Pikiran presiden yang harus dikeluarkan.
Untuk mengakhiri namanya keterbelahan adu domba.
Seperti memaksakan saya Pancasila, saya Indonesia.
Yang lain distempel di label di Pancasila.
Ini kan 5 tahun yang lalu saya sudah mengatakan ini.
Presiden harus berkata-kata.
Untuk mengeluarkan pikiran-pikiran.
Untuk mengakhiri ini.
Ini kan digunakan itu.
Sebagai komunitas politik.
Dalam pemilihan presiden.
Ini harus dipinggirkan.
Kok masih dibawa-bawa?
Maka saya pun kaget ketika Islam dengan nasionalisme, Islam dengan Pancasila dibenturkan.
Padahal ini kan sudah clear jadi.
Jadi selama ini menurut saya.
Kemudian Anda tidak Pancasila.
Antara NKRI.
Ini kan berbahaya.
Ketika ada kelompok sepihak.
Punya pikiran liar.
Dengan mudah melabel orang.
Mudah stempel orang.
Sementara dia yang paling nasionalis.
Nah, begitu juga kelompok agama.
Anda terlalu agama.
Agama yang agama sini.
Mungkin ada bahasa lain.
Pak Jokowi mungkin menggunakan bahasa.
Kesan ke anti agamanya.
Jangan sok juga.
Tahu juga.
Atau starting point-nya adalah.
Pesan yang disampaikan Presiden Jokowi.
Itu adalah untuk.
Persatuan dan kesatuan.
Di saat kondisi bangsa.
Sedang menghadapi krisis.
Apakah negara akan berhasil atau tidak?
Ini akan berhasil.
Maka kata-kata pikiran presiden.
Untuk kali ini menurut saya tepat gitu.
Udah selesai lah gitu loh.
Saya lahir di kampungnya Muhammad Yamin.
Kita tahu persis bagaimana.
Pancasila itu dari.
Ketika saya pergi ke
ada satu pun
kenapa ini dipakai
saya masih ingat itu dulu
Ada kasus.
Mengelompokkan Oke. Itu berbahaya sekali.
Bisa merangkul semua golongan.
Begitu? Ya.
gamar lebih banyak
Penguatan.
Atau kelompok yang masih.
Terhadap posisi kanan, posisi kiri.
Ini kan coba dicairkan.
Supaya jalan.
Gitu loh. Jangan dipaksakan lagi.
Nah, karena ada kelompok-kelompok.
Yang memang mau untuk dibenturkan.
Narasinya masih dangkal.
Pikirannya belum dalam.
Ini sangat mudah terprovokasi.
Gitu, sangat mudah dimanfaatkan.
Kepentingan ini bisa dipakai.
Untuk kalau masyarakat.
Ke sana. Tapi sebetulnya ya.
Founding father.
Bangsa itu banyak dari Sumatera Barat itu.
Dari sahamnya adalah milik.
Sumatera Barat.
Pancasila kemudian masih diganggu-ganggu.
Kemudian agama masih diganggu.
Ada politik.
Yang ingin memecah belah bangsa.
Ini bukan memperbaiki bangsa.

Karena ini nggak perlu gitu. Udah.

Ini seharusnya tidak ada lagi ya.
Berarti Bang Pangi ya, dari Pilpres.
Khususnya kemarin ya.
Betul, Mas Ferdi, revisinya harusnya sudah selesai.
Tapi dimanfaatkan lagi gitu. Oke.
Saya ke Pak Asep. Pak Asep.
Kalau kemudian ada anggapan publik.
Yang mengatakan bahwa statement seperti ini.
Justru lebih menekankan.
Kepada ada pihak-pihak.
Yang masih belum bisa berdamai.
Dengan Presiden Joko Widodo.
Bagaimana Anda melihat ini?
Persoalannya bukan Presiden Jokowi.
Ya ini persoalan bangsa, Mas.
Saya yang ditanya saya dulu.
Bang Arya sebentar, saya ke Pak Asep dulu.
Mas Freddy, ini persoalan bangsa.
Persoalan kehidupan berbangsa bernegara.
Yang disampaikan pada Jokowi.
Saya kurang sepakat kalau itu ditarik masalah pilpres.
Bahwa konflik-konflik persoalan agama ini sekarang menguat.
Baik dalam internal agama maupun lintas agama.
Jangan menutup diri bahwa di Papua terjadi gesekan.
Yang paling merasa Kristen dengan umat Islam.
Di Sumatera Barat iya.
Jadi kita tidak boleh menutup mata bahwa.
Hal-hal yang terlalu agamis.
Dan yang terlalu sok Pancasila ini.
Menjadi bukan potensi pemersatu.
Ini loh, jangan digeser persoalannya dulu.
Jokowi selaku kepala negara menyampaikan ini.
Supaya kita itu membuat.
Membuka ruang untuk berdemokrasi.
Yuk, yuk, yuk, yuk.
Kita sama sebangsa yuk.
Walaupun kita sama-sama punya keyakinan untuk duduk bareng.
Beda aliran agama boleh kan gitu.
Demokrasi sebenarnya yang menjadi alas.
Pernyataan seperti ini.
Rentan terhadap bagaimana persatuan yang menjadi nilai-nilai Pancasila ini bisa.
Dan sikap sikap lain yang memang bertentangan.
Begitu seperti yang tadi Bang Pangi sampaikan.
Bagaimana Anda menilai ini?
Saya mau komentari pernyataan Bang Arya sama Bang Pangi.
Oke, nggak sepakatnya yang di mana, Bang?
Pertama terkait dengan pernyataan sebelumnya.
Dan yang barusan Mas Ferdi katakan terkait dengan.
Bagaimana motivasi terkait dengan masalah pernyataan Pak Jokowi tadi.
Kita ketahui bahwa dalam beberapa bulan terakhir ini.
Kan terjadi gejolak di masyarakat.
Mana ada partai politiknya Bang Arya.
Dan partai-partai kelompok Pak Jokowi yang mewacanakan terkait dengan RUU HIP.
Sebentar, Bang Arya.
Sebentar Bang Arya, saya tadi sudah kasih Anda waktu.
Ini kalau mau dialog dengerin dulu.
Nah, saya tadi Anda bicara saya diam.
Oke, silakan Pak Asep.
Enggak, Anda kan balik-balik.
Ya, enggak. Dengerin dulu. Saya kan tadi ditanya, saya jawab.
Anda bicara saya diam, sekarang saya bicara Anda diam.
Nah, sekarang saya lanjutkan.
Oke, saya mengatur ini. Silakan Pak Asep. Bang Ade ditahan dulu.
Dari mulai di Jakarta sampai hampir semua daerah menolak RUU HIP.
Nah, kemudian yang muncul adalah wacana terkait dengan RUU BPIP.
Nah, di tengah situasi seperti
Itu kemudian Presiden menyampaikan kalimat tersebut.
Dan mana presiden itu, Jokowi itu bukan hanya sebagai orang yang independen.
Tapi adalah dia petugas partai dari PDIP.
Maka wajar kalau misalkan orang mengaitkan statement itu dalam rangka untuk memproteksi.
Daripada kepentingan kepentingan partainya tadi.
Nah, oleh karena itu maka kalau memang dia itu negarawan.
Kalau memang Jokowi itu akan menciptakan kedamaian, jangan mewacanakan BPIP.
Tapi laksanakan Pancasila yang termaktub dalam pembukaan Undang-Undang.
Undang Dasar 45. Nah, kaitan dengan tadi masalah yang benar, yang salah.
Ini sebetulnya memulai itu mereka, kita clear dalam beragama itu ya.
Ketika orang Islam meyakini bahwa agama Islam adalah agama yang benar,
Memang itu firman Allah.
Jadi kemudian ketika mau mengekspresikan keimanannya itu bagian daripada wujud.
Daripada dia sedang beragama, dan itu undang-undang melindungi hal tersebut.
Nah, oleh karena itu jangan dibolak-balik.
Seolah-olah sekarang telah terjadi kelompok yang ingin memaksakan kehendak.
Padahal bukan orang yang memaksakan kehendak.
Kelompok ormas-ormas Islam melakukan pengawalan terhadap Pancasila, menolak RUHIP.
Itu karena PDIP yang memulai dan partai-partai yang ada dalam Jokowi.
Kenapa mewacanakan RUU HIP? Kemudian munculnya ketidakadilan yang kemudian ulama bersikap.
Ulama menyampaikan pendapatnya.
Jadi jangan kemudian dinarasikan seolah-olah ini ada.
Pro kontra sebetulnya dari sana yang memulai.
Nah, kaitan dengan masalah Pancasila itu sudah, jadi jangan diwacanakan lagi.
Oke. Itu kalimat, jangan memaksakan.
Oke, sebentar, tahan dulu Bang Arya, saya kasih kesempatan Pak Asep dulu. Kelompok.
Yang ingin menjadikan agama itu seolah semua agama itu sama, padahal berbeda.
Oke, silakan Bang Arya.
Yang disampaikan oleh Pak Jokowi itu saya.
Apalagi ini pernyataan dari Pak Birma Arya yang sama sama petugas partai.
Maka kami berkesimpulan kalau memang ini benar nih.
Tafsir daripada Pak Bima Arya ini kaitan dengan pidato presiden.
Maka genap sudah prasangka kita patut diduga bahwa memang itulah kebijakan daripada kader-kader partai.
Yang mana menarasikan terkait dengan perjuangan Pancasila, Ekasila, Trisila.
Karena ujung-ujungnya mengajak kepada gotong royong dan itu adalah platform daripada
oleh kesimpulan yang kita sayangkan bang jokowi itu adalah presiden pdip ini ya
Pak Jokowi itu adalah presiden negara, presiden Indonesia seharusnya.
Kalau menyampaikan pidato kenegaraan yang mencerminkan dia sebagai seorang negarawan.
Oke, Pak Asep, sampai di situ saya kasih nanti waktu Bang Arya untuk menjawab.
Tapi kita jeda dulu, CNN Indonesia Prime News akan kembali sesaat lagi.
Kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Bang Arya, silakan ditanggapi apa yang tadi disampaikan oleh Pak Asep.
Apa yang ingin Anda komentari?
Kalau saya tadi ya soal HIP sama BPIP itu ya.
Mosok mau pengen ini kan dikasih mandat.
Mau menguatkan Pancasila saja kok ya.
Di situ kan ada Kiai Haji Maruf Amin.
Ada tokoh Muhammadiyah, tokoh semua.
Jadi intinya kan saya sepakat bahwa Pancasila ini harus dirumuskan.
yang lebih workable yang lebih berjaya yang lebih berjaya dalam perjuangan pancasila
Kontekstual dalam berbagai kelompok untuk mencari baiknya di mana.
Tapi bahwa narasi publik Pancasila ini harus ditradisikan.
Kalau Pak Asep bicara bahwa persepsi kaitannya sama HIP petugas partai.
Wah, terlalu jauh dan itu nggak gathuk.com lah.
Intinya cuma yang disampaikan itu bagaimana kita berdemokrasi 75 tahun saat ini itu kita isi seperti apa gitu.
Jadi hanya bagaimana untuk kita itu Indonesia ini dibuat ini kan memang oleh para founding fathers.
Dari kalangan nasionalis dan dari kalangan agamis yang mencari titik temu dan tidak saling memaksakan kehendak.
Jadi tidak paling merasa benarnya sendiri gitu.
Itu yang menjadi substansi rumusan dari 1 Juni, 22 Juni ke 18 Agustus.
Di situlah menghargai tentang hak orang lain oleh para ulama saat itu.
Jadi saya melihat bahwa yang disampaikan Pak Jokowi itu tidak spesifik pada kelompok tertentu.
Tapi mengingatkan kita bahwa Indonesia dengan payung NKRI.
Yang beragam suku, beragam agama, beragam wilayah ini adalah karena konsensus demokrasi, permufakatan musyawarah.
Jadi di situ adalah kebebasan, ada penghormatan satu sama lain.
Dan yang paling penting ya itu tadi, tidak paling-paling merasa benar tadi.
Jadi ini yang menurut saya demokrasi dengan etika dan budaya itulah yang menjadi konsensus.
Jadi itulah monggo Pak Asep pendapat demikian.
Sangat paham, tapi bahwa kenyataannya sekarang terjadi yang baru-baru ini di dapil saya misalnya di Solo. Aduh.
Sama muslim gitu hanya urusan mantu grobyok-grobyokan sampai terjadi luka.
Itu ada faktanya.
Kemudian di wilayah NTT kesulitan bikin masjid musola.
Di wilayah Papua kita bikin masjid.
Kemudian di wilayah Jawa ada kesulitan mendirikan gereja.
Kayak gitu sekarang memberi potensi terhadap hal-hal yang mulai mengeras.
Nah, maksudnya itu tidak apa-apa.
Karena negara ini dibikin dengan cara itu.
Cara berdemokrasi yang saya kira ini penting.
Jadi saya hanya ingin menegaskan bahwa tidak ada maksud menembak.
Kalau paling nasionalis kan juga.
Bisa ditembak Pak Jokowi, saya ini juga ditembak mungkin sebagai partai nasional yang dianggap paling gitu loh.
Jadi tidak ditujukan pada orang.
Tapi lebih ditujukan kepada hal-hal yang menyangkut pikiran.
Oke, pola pikirnya aja bagaimana memahami konteks itu ya, Bang Arya.
Saya ke Bang Pangi.
Apa ya, kalau kita sepakat bahwa perlu kearifan dalam memandang persoalan ini.
Karena memang melihat dinamika sosial politik yang berkembang.
Bagaimana kemudian pemerintah bisa mengeluarkan seni untuk merangkul.
Bahwa tidak ada yang kemudian dianggap merasa paling penting atau paling agamis, paling Pancasilais.
Ini bagaimana kemudian agar tidak timbul hal hal seperti ini, Bang Pangi?
Bahwa persatuan adalah yang paling penting dalam hal ini.
Ya, begini Bang. Saya.
Bang Adam.
Sebenarnya itu sudah bagian juga untuk mencairkan suasana yang agak keras itu, benturan itu.
Nah, jadi kalau kemudian presiden merangkul ya wajar.
Karena persatuan dan kesatuan itu terlalu besar dipertaruhkan kalau kemudian antara kelompok agama dengan Pancasila ini dibenturkan gitu.
Apalagi nasionalis dengan Islam dibenturkan.
Dan ini yang kemudian budaya tradisi presiden.
Ini sebenarnya kata-kata yang tadi dulu saya tunggu gitu.
Justru saya tunggu.
Karena kalau ini tidak segera diakhiri, kata-kata ini oleh Presiden,
Nah, itu justru yang akan berbahaya.
Mengganggu persatuan dan kesatuan bangsa gitu.
Jadi artinya kita ingat Orde Baru.
Orde Baru itu dulu pernah Pancasila itu nggak populer loh.
Kenapa Pancasila nggak populer?
Nampak tidak populis.
Karena orang menjadi antitesis.
Orang marah dengan Pancasila.
Pancasila yang salah pada waktu itu.
Tetapi rezim menyalahgunakan Pancasila sebagai tameng berkuasa.
Jadi kalau ada orang yang mendemonstrasi, orang yang mengkritik pemerintah.
Kemudian melakukan protes terhadap Orde Baru.
Maka dianggap ditempel anti Pancasila.
Maka sejak itu darah mereka dihalalkan untuk dibunuh.
Jadi salah bukan Pancasilanya yang salah.
Tapi Pancasila disalahgunakan oleh rezim berkuasa.
Ini yang ingin saya sampaikan adalah.
Kita nggak pernah juga ingin sampai Pancasila tidak populer.
Kemudian mulai ditinggalkan.
Tapi setelah reformasi 98 Pancasila kembali digeliat.
Untuk menjaga agama.
Untuk menjaga persatuan.
Untuk menjaga keadilan.
Untuk menjaga demokrasi kita.
Artinya narasi perkataan atau kekuatan roh dari perkataan pidato ini sudah sangat berkelas sekali gitu.
Kelasnya artinya dalam maksud dalam poin.
Beliau betul-betul sungguh-sungguh, kalau ini substansi yang bisa saya tangkap.
Ingin bersungguh-sungguh ini menyelesaikan keterbelahan antara kelompok.
Nasionalis dengan kelompok Islam.
Yang Pancasila dengan yang sekolah distempel anti Pancasila.
Yang tidak nasionalis.
Yang tidak merah putih gitu.
Ini pidato yang sudah sangat komprehensif.
Ditambah sudah komprehensif, kemudian sudah berkelas.
Memang kemarin juga disinggung soal hukum dan HAM itu dan lain-lain.
Itu nggak terlalu apa.
Tapi kan kita bisa bicara tentang paling agamais dan paling Pancasilais.
siapa yang dimaksud
Apa yang dimaksud oleh Pak Jokowi.
Saya pikir yang dimaksud Pak Jokowi itu adalah.
Kalau kelompok Pancasilaisnya yang merasa yang tadi itu.
Yang merasa paling Pancasila selama ini gitu.
Yang dengan mudah memberikan stempel yang lain itu adalah tidak Pancasila.
Nah, kalau kelompok yang agamais,
Yang dituju oleh.
Pertanyaan yang sama siapa juga begitu.
Karena nasionalis belum tentu juga bisa.
Pertanyaan yang sama juga siapa begitu?
Di kelompok nasionalis ini yang Anda katakan.
Walaupun nasionalis tapi belum tentu juga bisa mengamalkan nilai-nilai Pancasila secara keseluruhan begitu ya?
Ya buktinya yang kemarin menulis brand saya Pancasila, saya Indonesia justru banyak yang terjebak tindak pidana.
Saya Pancasila, saya Indonesia kan? Karena
Karena waktu itu kan kita tahu momentum momentum pilpres.
Tapi kalau sekarang dianggap residu dari HIV.
Dari rancangan undang-undang HIP.
Kemudian dianggap residu dari apa namanya.
Ya, ingin mengubah Pancasila menjadi Ekasila atau Trisila.
Saya pikir lebih baik benturkan aja kepala ke dinding gitu.
Tidak akan berhasil itu.
Menyerah aja lah.
Mau mengubah Pancasila itu pekerjaan menurut saya berdarah-darah itu.
Itu pekerjaan yang tidak mudah.
Karena sesuatu yang sudah final.
NKRI sudah final.
Pancasila kita sudah final.
Apa yang mau dirubah lagi?
Lebih baik benturkan kepala ke dinding aja.
Ini negara lagi.
Lagi krisis.
Negara lagi krisis.
Bicara tentang mengotak-atik Pancasila.
Apa mau diatik-atik gitu? Oke.
Ke Pak Asep singkat saja.
Kalau bicara final tadi dari Bang Pangi.
Oke. Kalau
Pak Jokowi.
memang sudah berhasil
Memang.
pancasila sudah final
pancasila sudah final
Menyelenggarakan negara ini berdasarkan Pancasila yang termaktub.
dalam pembukaan uud seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
Maka pada kesempatan ini saya ingin sampaikan.
Segera buktikan dengan mencabut Kepres nomor 1.
Kepres 1 Juni sebagai hari lahir Pancasila.
Segera bubarkan BPIP.
Jangan berwacana RUU BPK.
Sudah nggak ada lagi.
PIP K7 ini sudah nggak ada.
sudah nggak ada lagi
Jelas bahwa Pancasila yang disepakati sebagai dasar negara adalah Pancasila yang
termaktub dalam pembukaan uud seribu sembilan ratus sembilan puluh lima
Clear, jangan membuat kegaduhan.
Bang Arya terakhir.
Apa yang bisa diklirkan?
Saya melihat bahwa tujuan dari pernyataan itu adalah bukan pada orang, tapi pikiran pikiran.
Yang sering muncul secara sensasional yang.
Menimbulkan hal hal yang intoleran saat ini.
Jadi sasarannya adalah pikiran.
Pada kelompok tertentu.
Jadi menurut saya kearifan presiden tersebut bisa dimaknai sebagai satu signal agar wawasan.
Kita ini tetap seimbang dan serasi.
Saya melihat bahwa hal-hal yang kait dengan suasana saat ini, Presiden sampaikan bangsa.
Kita sekarang ini dalam keadaan krisis.
Bagaimana kita bersama-sama mendorong.

Kebersamaan bergotong royong.
dan menurut saya kita harus menjaga kegagalan

Menyangkut konflik-konflik horizontal.
Yang sekarang ini muncul. Jadi sekali lagi.
Sasarannya adalah pikiran, bukan pada kelompoknya Pak Asep atau kelompok saya.
Itu yang harus kita tekankan sebagai kepala negara.
Soal 1 Juni, soal 18 Agustus, bagus kita bicara.
Tapi Pak Asep, jangan terlalu pobi kalau ada orang memberi penguatan Pancasila.
Terus kemudian Anda katakan sok Pancasila, sok paling agamis.
Oke, Bang Arya, Pak Asep, saya harus akhiri dialog kita karena keterbatasan waktu.
Pada dasarnya nasionalisme dan agama seharusnya sudah menjadi dari Pancasila mengakui keberagaman.
Dan ini akan membuahkan persatuan yang menjadi nilai dari Pancasila itu sendiri.
Terima kasih narasumber saya sudah bergabung malam ini.
Pak Asep, Bang Arya dan Bang Pangi, kita cukupkan dialog kita malam ini.
Dan.
Terima kasih sudah hadir dan memberikan perspektif.